Pukul 20.00 sampai pukul 24.00 penyidik telah melakukan gelar perkara.
Dan dari ke-10 tersebut, 7 orang tidak cukup bukti dan tidak kita dapatkan perbuatan pidana sehingga kita pulangkan.
Kemudian yang tiga, ada perbuatan pidananya, tapi kita masih dalami terus.
Kita masih mengumpulkan alat-alat buktinya, namun demikian tiganya juga kita pulangkan sementara ini.
Jadi 10-10-nya kita belum tetapkan tersangka karena memang masih kurang cukup bukti, akhirnya kita pulangkan.
Kemudian tentunya kasus yang lain yang kita sama-sama lihat.
Siapa yang melakukan kekerasan di dalam pelaksanaan demo?
Kemarin ini masih dalam proses penyelidikan, tentunya kita berharap penyidik segera bisa mengungkap kejadian kemarin.
Kemudian yang kedua terkait dengan kasus penjarahan, kemudian penggunaan kekerasan terhadap orang maupun barang.
Kemudian ada juga pengerusakan sepeda motor.
Kemudian ada juga kasus penyerangan.
Terhadap anggota dengan TKP di Gedung Panjang.
Penjaringan Jakarta Utara.
Yang kita amankan.
Kemudian yang cukup bukti kita naikkan sebagai tersangka ada.
Kemudian tentunya yang.
Dan dari keterangan.
Orang tersebut.
Orang yang masih kita jadikan DPO.
Adapun perinciannya.
Yang pertama terkait.
Dengan kasus pencurian.
Dan penggunaan kekerasan.
Terhadap orang maupun barang.
Adapun tersangkanya.
Inisialnya IA dan J.
Yang di Alfamart.
Adapun tersangkanya inisialnya.
Kemudian yang kedua.
Untuk korbannya sendiri.
Wartawan salah satu stasiun televisi.
Kemudian DPO-nya ada 4.
Penyerangan terhadap anggota.
Atau kekuasaan umum.
Tersangkanya 7 orang.
M dan F.
Jadi totalnya ada.
Tersangka dan.
Demikian rekan-rekan yang bisa saya sampaikan.
Untuk perkembangan kasus.
Di dua TKP, yang pertama yang
Jalan Merdeka Barat.
Ya, Medan.
Merdeka Barat dan.
Yang kedua di Penjaringan.
mungkin ada yang mau ditanyakan
Kan? Ya.
dari opik itu siapa pak
Itu siapa, Pak? Maksudnya dari aliansi siapa? Saya.
Saya belum bisa sampaikan itu rekan-rekan.
Kembali lagi karena tadi masih.
Belum cukup bukti ya.
Makanya masih kita pulangkan.
Dan kita masih meneliti.
Kemudian foto-foto yang ada tentunya akan kita.
Kembangkan. Kita masih berproses.
soal perlapasan memorikan dari awal media
Ya. Soal perampasan memory card dari awak media, kata Wakapolri sudah diamankan.
perlapasan dari kamera awal media
Memory card dari kamera awak media, kata Wakapolri sudah.

Dan sudah ditahan di Polda orangnya yang merampas motor itu?
Telusurinya ya, karena memang.
Baru tiga tadi ya.
Tapi sekali lagi karena memang.
Mengumpulkan alat buktinya.
Perlu ada memang perlu yang dipenuhi.
Sehingga jangan sampai nanti.
Kita sampaikan ke JPU.
Nanti akhirnya tidak lengkap.
Itu proses gelar ya yang bisa menentukan itu.
kalau sudah menjadi tersangka ya
Nanti kami pastikan kalau sudah menjadi tersangka ya.
Untuk 11 tersangka ini.
Apakah bisa diindikasikan mereka ini sebagai provokator yang
Aksi 4 November, Pak?
Masih kita kembangkan, masih kita cari.
Kejadian kerusuhan langsung ditangkap-tangkapi.
Tapi mereka sudah bicara.
Mereka sudah menyampaikan.
Siapa-siapa orang-orang yang di belakang.
Tentunya nanti kita lihat perkembangannya ya.
Harap bersabar dulu.
Tapi kebanyakan ini mereka ikut-ikutan.
Yang tertangkap 11 ini.
Yang 15 kemarin ya.
Yang jadi tersangka.

Pak, lalu Pak, ini kan ada sejumlah tokoh politik yang ikut orasi nih, Pak.
Itu mereka apakah akan diperiksa juga, Pak, terkait orasi mereka yang meminta Pak Jokowi untuk mundur?
itu mereka pernah dipiksa juga
mengenai koalisi mereka yang
yang bisa terkumpulkan
Kita
Fakta hukum yang akan kita.
Penyidik yang mengkonstruksikan.
Permulaannya cukup, kasusnya apa?
Tentunya nanti kita berproses ya.
Tidak instan ya.
Kembali lagi penyidik harus mengumpulkan.
Alat bukti, kemudian benang merah.
Kejadian tersebut mengkonstruksikannya.
Terkait dengan kasus Buniani nanti biar Mabes yang.
Mengekspos ya, karena memang kasusnya.
Berbarengan dengan kasus yang.
Penistaan agama. Nanti sama-sama.
Mengungkapkan fakta-fakta hukumnya.
Sesuai dengan pasal 180.
Mengumpulkan alat-alat buktinya.
Minimal dua alat bukti yang cukup.
Kita baru bisa menentukan seseorang menjadi tersangka.
Makanya kita berproses, rekan-rekan.
Rekan-rekan bisa lihat toh kejadiannya kan.
Masa yang kita hadapi.
Kan berarti banyak orang kan.
Itu yang perlu kita pilah-pilah sehingga.
Nanti kalau mengerucut benang merahnya kepada
Seseorang, sesuatu, siapa pun tentunya.
Kita akan lakukan tindakan tegas.
Mabes Polri ya.
Kemarin sudah disampaikan Bapak Kadiv Humas kan?
Kan rencana kayaknya besok ya.
Nanti kita tunggu ya.
Nanti kita tanya ke Kadiv Humas ya.
Karena itu Mabes yang nangani.
Kan sudah dikembalikan kepada.
Keluarga juga sudah menerima.
Bahwasanya yang bersangkutan.
Ada riwayat asma yang sudah.
Diperingatkan oleh keluarganya.
Yang bersangkutan tetap.
Tidak ada tanda-tanda kekerasan.
Tidak ada luka-luka di badannya juga.
Penuturan dari keluarganya demikian.
Kamu ngejarnya kan ngejar itu.
Tapi kalau polisi yang luka-luka kalau udah tanya.
Rekan-rekan lihat, kita 79 polisi yang
Yang terluka dan.
Terakhir kemarin kita update ada.
Yang masih di opnam.
Bidokkes kemarin terakhir update-nya 11.
Di rumah sakit.
Polri, kemudian satu.
Di rumah sakit.
Pusat Angkatan Darat, kemudian.
Dua di Rumah Sakit Pelni.
Kemudian masyarakat ada.
Yang dirawat di rumah sakit pusat.
Ya, banyak-banyak luka terbuka karena lemparan.
Batu, mukanya.
Ada perutnya yang kena tusuk bambu.
Kok udah ditanya itu tadi?
Dia ngejarnya terus yang anu.
Lukanya perutnya ditusuk dengan bambu.
Kan sudah sampaikan tadi polisi ya.
Di Rumah Sakit Polri.
Ya. Apa?
di rumah sakit polri
Makanya kan tadi saya sampaikan lagi diteliti.
Dari rekaman-rekaman CCTV video.
Bisa lagi bisa menyulut nanti masa lebih beringas bisa aja.
Itu teknis saja penyidikan.
Ya sabar saja, nanti penyidik akan yang menindaklanjuti itu.
Itu di Jakarta Utara. Ya mereka memang.
Rusuh deh, mereka memang sudah anarkis, mereka.
ya kalian tahu karena di jempol ni
Masa kan sudah diberikan peringatan secara lisan.
Mereka bertahap, kita sudah menggunakan Protap 01 2009 tentang penggunaan kekuatan dalam tindakan kepolisian.
Ternyata mereka juga tidak reda, mereka malah menciderai anggota kita, terus kita biarkan anggota kita.
Kita rekan-rekan lihat tahu tak anggota kita yang korban segitu.
Ya, tentunya ya tadi aturan-aturan itu yang kita mainkan sampai harus kita dengan terpaksa kita tembakan gas air mata.
Kalau akibat itu sehingga yang lain terdampak ya itu segala risikonya, karena memang itu yang terjadi faktanya kan di lapangan kan.
Terjadi kekerasan terhadap anggota kita di lapangan.
kalian kan lihat tahu
Nanti kalau tidak lihat kita tunjukkan videonya gitu.
Cukup ya, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anda baru saja menyaksikan konferensi pers terkait aksi kericuan maupun penjarahan di Penjaringan Jakarta Utara.
Awi Stiono, Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan bahwa ada 15 orang yang diamankan.
Di mana 11 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Masih ada 15 orang lain yang berstatus DPO dan hingga kini masih terus dicari oleh pihak kepolisian.
Empat orang dari 15 orang tadi akhirnya dipulangkan karena masih belum cukup bukti.
Pihak kepolisian masih terus mencari bukti-bukti untuk menjerat para pelaku ini.
Kebanyakan yang tertangkap tersebut mengaku hanya ikut-ikutan saja.
Dan Awi mengungkapkan pula bahwa minimal harus ada dua alat bukti untuk menyatakan seseorang menjadi tersangka.
sementara kasus ini tidak terjadi dengan berat beratnya yang terjadi dengan penjara penjara yang tersebut

Terkait senjata api yang sempat beredar menyebabkan sejumlah orang terluka.
Polda Metro Jaya membantahnya karena hanya menggunakan gas air mata.
Masyarakat ada dua yang masih dirawat di RSPAD karena mengalami luka-luka.